Gimana mengkaitkan kesenangan dengan juga penghasilan.
Kalau kita cuma hobi doang, tapi kemudian kita tidak mikirkan gimana ya caranya saya bisa dapat uang dari hobi kita.
Itu akan menjadi hobi yang konsumtif.
Tapi kalau kita mikirkan bagaimana hobi kita supaya bisa akhirnya menghasilkan buat kita.
Itu akan jadi hobi produktif.
Bisa nambah cash flow kita, penghasilan kita.
Bisa bikin kita juga lebih fun.
Akhirnya kita nggak harus bekerja untuk cari uang.